Saya bagaikan debu yang tidak terlihat dalam kehidupan.
Terima kasih atas kebaikan kamu.
Kamu memang berhati mulia.
Ikuti terus kata hatimu.
Maka kamu akan menemukan cinta dan kebenaran.
Cinta dan kebenaran.
Ini buat kamu.
Kakek Mulia kan kasih gelas ke aku.
Dan juga tawas.
Tawas itu kan bisa jernihin air.
Gue kan dikasih ini sama kakek mulia.
Mau minum kan?
semoga saat sunyi
Udah, Mer, minum aja.
Itu yang dikasih sama Tawas.
Insya Allah bersih.
Gak kenapa-napa ya.
Makasih ya.
Kamu kenapa sih, Ran?
Ngapain kamu ngigo nyebut-nyebut Yos?
Ngapain mikirin yang enggak-enggak.
Apa Mas Yos dalam bahaya?
Kamu ada di mana, Mas?
Ada apa dengan kamu?
Angkot gue ada di sini.
Siapa yang balikin ke sini nih?
Aduh ya Allah.
Ya bener angkot gue.
Makasih ya Allah.
Darah tinggi gua mikirin lu.
Balik lagi angkot.
Kasian saudara saya, dia udah lemes.
Aduh.
Udah.
Lu sekarang pada pulang deh ya.
Angkot gue udah balik di rumah tuh.
Buruan lu pada pulang deh.
Eh, dipelangak-pelongo lagi.
Apa lu mau nemenin gua di sini sekarang? Hah?
Cepetan mau pulang lo.

Aku nggak bisa di dalam rumah ini terus.
Aku harus menyegarkan pikiran.
Aku mau pergi ke pasar sebentar.
Kan ada pembantu.
Kenapa kamu nggak suruh mereka aja?
Aku cuma mau menyegarkan pikiran, Zan.
Kamu mau kabur lagi?
Percaya dong sama aku.
Aku gak akan kabur lagi.
Kalau kamu coba kabur lagi.
Aku akan cari kamu ke mana aja.
Dan pasti ketemu.
Aku pergi ya.
Aduh, kakek kenapa?
Apa?
Ya.
Saya obatin ya, Kek.
Saya tutup lukanya ya, Kek.
Waktu kakek ngasih peta ke saya waktu itu.
Kok kakek bisa menggambarkan tepat sekali?
Sebenarnya kakek ini siapa?
Saya cuma pengemis yang gak punya apa-apa.
Saya cuma punya kasih sayang Allah.
Saya bagaikan debu yang tidak terlihat dalam kehidupan.
Terima kasih atas kebaikan kamu.
Kamu memang berhati mulia.
Maka kamu akan menemukan cinta dan kebenaran.
Cinta dan kebenaran.
Eh, kalian tuh dari mana aja sih? Hah?
Kita berdua tuh udah panik tau gak sih nungguin kalian.
Kalian gak apa-apa kan?
Enggak kok, kita nggak kenapa-napa ya kan, Mer?
Kalian udah ketemu sama Om Yos?
Kita sampai sekarang belum nemuin Papa.
Makanya kita pulang sebentar, cuma buat istirahat.
Habis itu pergi lagi.
Ntar kita cari papa lagi ya.
Kalau gitu aku juga deh.
Aku ikutan nyari Om Yos.
Makasih ya kalian udah mau bantuin.
Nanti kita mencar aja, biar cepat ketemu.
Aku kan nemu shawl papa di desk.
gak ada apa apa
emosial papa didek sekitar sini
Jangan-jangan di gudang itu.
Aku harus cek lagi ke sana sekarang.
Gagang pintunya.
Gerak. Semoga ada yang menemukan aku.
Ya Allah, semoga ini pertolongan.
Semoga aku bisa keluar dari sini.